Pengadilan Tata Usaha Negara menggelar sidang perdana gugatan Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan terhadap KPU RI.
Ketua Tim Hukum PDIP Gayus Lumbun menyebut langkah ini untuk membuktikan adanya indikasi kecurangan selama proses pemilu 2024.
Dalam sidang yang digelar tertutup, pihak penggugat yakni PDIP diwakili tim hukumnya yang diketuai Gayus Lumbun.
Gayus menjelaskan langkah yang ditempuh PDIP di PT UN untuk membuktikan adanya indikasi kecurangan selama proses pemilu.